Suwarsono, rekan kerja kuli bangunan Pegi Setiawan saat di Bandung angkat bicara, saudara.
Suharsono alias Bondol menegaskan Peggy ada di Bandung pada 27 Agustus 2016.
Atau saat malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki.
Suharsono alias Bondol menegaskan bahwa penetapan Pegi sebagai tersangka pembunuhan Vina dan Eki adalah salah sasaran.
Pasalnya saat 27 Agustus 2016, Peggy sedang berada di Bandung bersamanya.
Di waktu bersamaan, Vina dan Eki menjadi korban kebrutalan geng motor.
Suarsono mengaku dirinya dan Peggy sedang membangun rumah Bapak Aceng.
Bahkan saat malam kejadian, Suhartono bilang Pegi tengah mengantarkan dirinya ke Terminal Leuwi Panjang, Bandung.
Tanggal 27 Agustus tahun 2016, sekitar jam 8 saya naik angkot.
Si Peggy-nya sampai ke angkot aja, nggak ke
Ke angkot aja, ke terminal. Posisi di Bandung ya? Posisi Bandung, udah.
Keluarga Vina masih menanti keadilan atas kasus pembunuhan yang tak kunjung usai meski sudah berlalu selama 8 tahun lamanya.
Menegaskan bahwa hukuman sesuai aturan harus diberlakukan pada Pegi jika memangnya terbukti sebagai otak pelaku pembunuhan.
Kalau memang Peggy terbukti sebagai otak pelaku pembunuhan Vina dan Eki, ya harus sesuai dengan hukuman yang berlaku.
Karena dia sudah 8 tahun menjadi DPO dan membuat seluruh masyarakat.
Indonesia berasumsi buruk, jadi menggiring opini kepada pihak-pihak tertentu.
Gitu. Jadi harus sesuai dengan apa yang berlaku di undang-undang yang berlaku di Indonesia.